Revitalisasi kawasan Taman Ismail Marzuki dilakukan sejak 2000.
Revitalisasi ini mengusung konsep bangunan multifungsi.
Sesuai peran Taman Ismail Marzuki sebagai pusat kesenian dan budaya.
Menurut informasi di laman resmi Dinas Kebudayaan DKI Jakarta,
Taman Ismail Marzuki dibangun pada 1968 di area seluas kurang lebih 8 hektar.
Taman Ismail Marzuki secara resmi dibuka pada 10 November 19.
Dan diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta ketika itu, Ali Sadikin.
Awalnya, lahan ini hanya ruang rekreasi dengan Taman Raden Saleh.
Dan Kebun Binatang Jakarta yang kemudian pindah ke Ragunan.
Gubernur Ali Sadikin mengubah kawasan ini menjadi pusat kesenian untuk para seniman Jakarta.
Salah satu bangunan yang sudah direnovasi di kawasan Taman Ismail Marzuki.
Adalah Perpustakaan Jakarta.
Dengan interiornya yang baru, saat ini Perpustakaan Jakarta.
Dikunjungi hampir 1.000 orang pada hari biasa.
Pada akhir pekan, jumlah pengunjung bisa lebih dari 1.000 orang.
Koleksi buku yang dikumpulkan oleh Dinas Perpustakaan DKI Jakarta.
Di perpustakaan ini pun bertambah, termasuk arsip Kejaksaan.
perpustakaan taman ismail marzuki
perpustakaan taman ismail marzuki ini juga memiliki ruang inklusifnya
Perpustakaan Taman Ismail Marzuki kini juga memiliki ruang inklusi.
Yang dikhususkan untuk penyandang disabilitas.
Fasilitas yang disediakan antara lain buku braille.
Dan komputer audio untuk penyandang tunanetra.
Tersedia juga ruang podcast bagi pengunjung yang ingin membuat konten kreatif.
Kita berada di kawasan Taman Ismail Marzuki.
Kita mempunyai koleksi premium kita.
Di mana di kawasan Taman Ismail Marzuki ini disediakan planetarium.
Jadi anak-anak yang habis berkunjung ke planetarium.
Kita sediakan koleksi.
Koleksi antariksa, mereka bisa belajar tentang kejakartaan.
Dengan koleksi kejakartaan kita.
Dan mereka bisa belajar seni dan budaya Jakarta.
Di koleksi yang kita berikan.
Sebagai pusat kesenian,
Kawasan Taman Ismail Marzuki memiliki galeri seni.
Untuk memamerkan karya-karya para seniman.
Institut Kesenian Jakarta.
Yang berdiri hampir berbarengan dengan Taman Ismail Marzuki.
Biasanya memamerkan hasil karya mahasiswanya di galeri seni ini.
Rektor IKJ berharap Taman Ismail Marzuki.
Tetap menjadi etalase karya-karya mahasiswa.
Sekarang kami belum tahu ya pengelolaannya seperti apa.
Karena ini masih sifatnya aktivasi.
Tetapi mungkin setelah nanti di grand launching.
Oleh gubernur, kemudian sudah terbentuk pengelola itu.
Mudah-mudahan kami sebagai institusi pendidikan seni.
Tetap bisa menjadikan tim itu sebagai showcase.
proses penyelidikan ini akan menjadi
satu perkembangan yang sangat penting
Revitalisasi Taman Ismail Marzuki.
Selama 3 tahun.
Sempat menuai pro dan kontra di kalangan seniman.
Para seniman yang tergabung dalam Forum.
Seniman Peduli Taman Ismail Marzuki menilai.
Banyak hal yang harus diperhatikan.
Dalam membangun gedung kesenian.
Karena pembangunan gedung-gedung kesenian itu.
Sebenarnya nggak bisa disamakan.
Dengan pembangunan gedung-gedung.
Kayak mall atau puskesmas.
Karena punya kriteria-kriteria khusus.
Dalam pembangunan gedung-gedung kesenian gitu.
Yang paling terlihat jelas itu.
Dari luar itu.
Seperti atapnya Teater Arena.
Dan Graha Bakti Budaya itu dari seng.
Sengnya itu yang seperti ini.
Ini sisa dari bangunan mereka.
Jadi ya bisa dibayangkan nanti.
Kalau sedang ada pertunjukan.
Itu kan sangat mengganggu pertunjukan.
Dengan wajah baru.
Taman Ismail Marzuki diharapkan.
Terus menjadi pusat edukasi.
Kesenian dan kebudayaan terbaik.
Yang dimiliki Indonesia. Nindya Yuwono, Denny Irvan, Jakarta.